Ya ampun, Tin, kamu inget dong.
Itu semua karena apa, Tin?
Karena Mas Bobi punya perasaan lebih sama Tini.
Tapi ya udahlah, udah terserah Tini deh.
Mau anggap Mas Bobi tukang bohong kek, penipu kek.
Terserah. Tapi asal Tini tahu, perasaan Mas Bobi ke Tini gak bakal berubah.
Ya. Mas Bobi berangkat kampus nih. Salamin ya buat Papi.
Untuk menemani Pak Hardi dan Pak Dodi sementara waktu.
Supaya juragan bisa bebas ngedeketin.
Wah, itu baru ide cemerlang itu.
Jangan begitu, Gan.
Otak saya bisa lebih encer lagi kalau ada waktunya. Oh.
Oh, masalah itu nggak usah kamu khawatir.
Kamu bakal dapat banyak waktu dari saya.
Kalau memperlancar pekerjaan saya.
Gan, ada satu lagi nih, Gan.
Saya udah bilang sama Pak Hari dan Pak Dodi untuk mengajak makan siang Mala dan Vita.
Itu bukan bagus.
Itu baru brilian.
Saya jadi kepancing dengan ide kamu.
Maksudnya bagaimana? Iya.
Saya juga kepengen ngajak Centini makan siang.
Tapi di tempat berbeda supaya nggak terganggu.
Waduh, bener-bener encer otak cemerlang di juragan.
Enggak ada apa-apa. Kita baru senang-senang aja karena.
Itu habis apa merayakan suksesnya perayaan ulang tahun Mami.
Iya, karena PI ini berjasa besar atas suksesnya acara Mami.
Jadi kita baru nginget aja ya.
Tapi kayaknya Bang Pi sama Papi ini lagi ngerencanain sesuatu.
Ini mau sekongkol ya, Pi?
Udah dipakai, Bang. Terbau lagi.
Kalian berdua harus terus nempelin Bapak.
Suami saya itu harus diikutin terus.
Pokoknya suami saya tidak boleh dekat dengan perempuan.
Mana pun. Oh, siap, Bu Bos.
oh siap bu
Sekarang ibu berangkat ke butik dulu.
Oh ya, siap Bu.
Pokoknya nih Fit, kita harus segera mengawasi Pak Bos.
Wah, siap.
Iya, Pom, laki-laki orang.
Sampean iki lucu ya, Mbak.
Wis kayak pengawal beneran.
Aduh, tunggu Bang Pi.
Tapi kita nggak bisa lama-lama.
Masalah kita harus ngejalanin tugas yang baru diomongin sama.
Ini tuh urusan keluarga.
Bicara apa sih?
Kayaknya penting banget.
Ah.
Lu berdua sekarang gua tugasin buat nemenin temennya juragan papi, Pak Hadi dan Pak Dodi.
Soalnya kita berdua habis dapat perintah untuk menjaga Pak Bos.
Eh, gue kasih tau sama lu ya.
Di rumah ini pangkatnya juragan papi itu lebih tinggi daripada juragan mami.
Jadi juragan papi yang berkuasa.
Ya tapi mau gak mau ya kita harus ngikutin perintahnya Pak Bos.
Soalnya ini sebagai wujud tanda terima kasih kita kepada Pak Bos dan Bu Bos.
Aja gak tau lu.
Udah.
Pokoknya lu nanti di sana.
Bisa belanja barang yang mahal-mahal. Oh.
Bisa minta sama Pak Hardi sama Pak Dudi.
Soalnya mereka berdua itu orang yang dermawan.
Jangan lupa beliin gue juga.
Jam tangan, apa sepatu, atau dua-duanya?
Siap pokoknya.
Ya siap pokoknya.
Ada yang bisa dibantu, Mas Bobi?
Tini duduk dulu deh.
Soalnya Centini masih banyak pekerjaan yang lain.
Tini tuh udah bener-bener gak percaya sama Mas Bobi gara-gara ulahnya Cindy.
Ya ampun, Tin.
Kamu inget dong.
Mas Bobi buat apaan?
Mas Bobi bela-belain kamu, nyari-nyariin kamu, nolongin kamu waktu itu.
Itu semua karena apa, Tin?
Karena Mas Bobi punya perasaan lebih sama Tini.
Tapi ya udahlah, udah terserah Tini deh.
Mau anggap Mas Bobi tukang bohong kek, penipu kek.
Tapi asal Tini tahu, perasaan Mas Bobi ke Tini gak bakal berubah.
Mas Bobi berangkat kampus nih. Salamin ya buat Papi.
Loh, mbak-mbak ini kok dandan pada mau ke mana?
Kita itu mau diajak pergi lunch.
Iya, mau lunch.
Lunch itu kan makan siang toh.
Eh, bukan. Lans itu belanja-belanja.
Terus kita bisa belanja-belanja apa aja yang kita mau.
Jangan malah ya.
Soalnya katanya Bang Pi begitu.
Mbak, tak bantuin ya make upnya ya.
Aku itu mau makin.
Tini dipanggil bapak sekarang.
Sebentar ya, nanti saya ke sini lagi, Mbak.
Nanti kita lunch lagi ya.
Bapak barusan panggil Centini wonten napa, Pak?
Ya, kerjaan kamu semua udah beres kan?
Sudah, Pak, tapi tinggal nyetrika dereng, Pak. Oh, setrika.
Bisa besok ya.
Sekarang saya mau ajak kamu lunch.
Lunch makan siang, Pak, atau belanja-belanja.
Ya, lunch makan siang.
Tapi kalau nanti kamu mau belanja-belanja, boleh aja.
Oh, dalam rangka nopo, Pak?
Ini untuk memperingati kesuksesan acara ulang tahun ibu semalam.
Kamu jadi MC-nya sukses.
Oh gitu, Pak.
Ya, anggap aja ini ucapan terima kasih Bapak ke kamu.
Karena kamu sudah bantu Bapak tanpa pamrih.
Kalau gitu Centini ganti baju dulu nggih, Pak.
Iya, silahkan.
Susilo, gimana mau gabung sama kita?
ya saya mau kondangan
mas gak mungkin lah

Setara istrinya orang sibuk.
Mau kondangan ke mana? Istrinya ke mana?
Kondangan ke siapa?
Sekali-kali bolehlah ikut kita hangout.
Kita nggak ganggu, kita udah punya pasangan masing-masing.
Mas Susilo bisa ajak cerita.
Ya udahlah, coba ya, saya ngomong dulu ya.
Nah. Barangkali dia mau.
Itu asik tuh.
Loh, kamu ikutan pergi juga, Tin?
Iya toh, Mbak.
Bapak, maksudnya Pak Bos ya?
Iya, Mbak, aku tak terusin dandan dulu.
Gimana sih?
Ingat gak, katanya itu tidak boleh ada wanita yang deket-deket sama Pak Bos.
Tapi piye to yo?
Kan pangkatnya Pak Bos itu lebih tinggi dari pangkatnya Bu Bos.
Ya mau gak mau kita manut lah apa kata Pak Bos.
Ayo, aku sudah beres. Kita jalan yuk.
Sin, kamu tuh di sini?
Iya, aku mau ngajakin kamu makan siang di restoran sekarang.
Kita makan siang bareng sama Dara.
Ngapain makan siang sama temen kamu?
Dara itu kan yang minjem laptop aku, sayang.
Nah, katanya sih dia mau balikin laptop aku sekarang.
Sekalian makan siang.
Iya, boleh, boleh, boleh, boleh, boleh, boleh. Kita berangkat sekarang aja. Iya. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo.